Selo, udah sampai dah. Alhamdulillah, Kat, kita udah sampai rumah sakit. Ayo. Mari, Pak.
Bisa tunggu sebentar, Pak?
Terus gimana nih sekarang? Ya, dibersihin. Kita duduk sini. Aku bersihin dulu.
Di sini ada makeup remover mama deh.
Masih ada di sini, masih dengan Karena kamu itu ya.
Sih, namanya juga perempuan, itu resiko, Mas.
Tak pernah berbeda. Terus ngapain sih? Main? Iya. Tadi itu kan Rena nggak mau tidur, nggak mau istirahat.
Dia ngajaknya main, akhirnya ya udah saya kasih games tebak kelereng. Jadi kalau misalkan dia salah.
Ya tidur, tapi malah Rena ngasih. Kamu kenapa sih mukanya?
Kayak gitu, udah santai aja. Gini. Jadi ternyata Rena bilang, tapi kalau aku benar.
Papa dicoret ya, pakai lipstick kamu. Ya saya main 4 kali kalah semuanya 4 kali.
Gimana sih Mas, gitu aja kok kalah. Sengaja ya, emang pengen pakai lipstick ya? Terus aja diajak suaminya. Sini dong, lihat istrinya dong.
Om tahu ini berat sekali buat kamu.
Tolong bersikap lebih baik ya sama Jesse. Karena saya aja bisa melihat dari raut wajah kamu.
Dari keberadaan kamu, dari kedatangan kamu.
Kalau kamu seperti merasa terpaksa dan gak nyaman sama Jesse.
Iya Om. Jujur saya nggak nyaman, Om. Saya yang dulu memang sangat cinta sama Bella.
Tapi sekarang saya nggak bisa kayak dulu, Om. Perasaan saya sama Bella udah berbeda.
Saya nggak meminta kamu untuk mencintai Jesse kembali seperti dulu.
Tapi setidaknya kamu bisa membantu memulihkan kondisi mentalnya dia.
Jesse sampai hari ini masih menanyakan tentang kamu, Ren.
Yang disebut Adi aja terus setiap hari.
Tujuh tahun kalian pisah itu tidak membuat dia tiba-tiba lupa sama kamu.

Tapi saya bukan dokter, Om. Saya nggak bisa sembuhin Bella.
Ini justru lebih gampang kalau kamu adalah seorang dokter.
Saya tinggal bayar dan kamu harus datang. Harus bersikap profesional.
Tapi kan kamu beda, Ren.
Kamu orangnya baik. Kamu ada di sini aja nggak perlu saya bayar.
Saya nggak punya jalan keluar lain selain minta tolong sama kamu.
jessi tolong saya ya ren
Itu anak om satu-satunya.
Om udah gak punya siapa-siapa lagi selain dia.

Tunggu sebentar, Pak. Siap, Bu.
Encik Nino rehat lebih awal ya. Jadi esok kita bisa langsung operate.
Besok. Alhamdulillah. Kalau gitu terima kasih banyak, Dok. Oke, besok kita jumpa ya. Oke, terima kasih.
Kami permisi. Oke, silahkan. Hati-hati di jalan.
Kenapa Elsa tiba-tiba dipindahkan, Bu? Bu Sarah, Elsa itu narapidana, Bu. Kemarin dia bisa di tempat.
Rehabilitasi karena kondisi mentalnya yang mengkhawatirkan, Bu. Tapi sekarang kondisi
Bu Elsa sudah membaik, walaupun belum pulih seutuhnya. Jadi dia harus kembali.
Menjalani hukuman di sini, Bu, dan ikuti aturan yang ada di sini.
Ibu lihat sendiri kan gimana kondisi Elsa. Perut dia udah semakin besar. Gak mungkin. Dan.
saya sudah gak ada di sini lagi
saya sudah gak ada di sini lagi

Nanti kalau tiba-tiba ada yang menyakiti Elsa, gimana? Saya udah nggak bisa jagain.
Ibu gak bisa kasih keringanan sedikit aja, Bu?
Anak saya masih butuh tempat rehabilitasi itu.
Begini, Ma.
Aku gak tega ngeliat Elsa, Pa.
Aku gak mungkin ngebiarin Elsa pindah ke sini.
Hukuman yang harus Elsa jalanin.
Tolong ibu dan bapak mengerti ya.
Masa Elsa mau pergi juga?
Terus girl band kita gimana?
Padahal kan udah mau ngeluarin single.
Terus Neneng ntar show-nya sama siapa?
Jangan kayak gitu ah.
Gini deh, saya janji.
Saya akan sering main ke sini.
Buat jengukin kamu ya.
Yang di sini udah gak seru lagi.
Neneng males ah di sini.
Neneng mau suruh keluarga Neneng jemput aja.
Biar bisa jalan-jalan.
Kalau perlu ajak Elsa sama Jessy ke luar negeri.